Selama pandemi COVID-19 berlangsung, kegiatan tatap muka langsung dan mengumpulkan banyak orang.
Seperti seminar tentu saja tidak bisa dilakukan.
Maka untuk solusinya, kini banyak pihak mengadakan ajang seminar berbasis online alias webinar.
Cnn Indonesia TV pun beberapa kali menggelar webinar.
Dengan menghadirkan sejumlah tokoh berpengaruh dan visioner.
Serta diikuti banyak peserta.
Salah satunya menggelar webinar VIP Class The Secrets with Iwan Sunito.
Acara yang dihadiri ratusan peserta ini menampilkan Iwan Sunito sebagai narasumber.
Yang memberikan tips dan trik jitu dalam berbisnis properti, apalagi di masa pandemi.
Iwan Sunito adalah CEO sekaligus founder Crown Group.
Yang juga pernah dinobatkan sebagai salah satu tokoh berpengaruh di Sydney, Australia.
COVID-19 ini krisis yang jauh lebih besar adalah.
Karena dia mempengaruhi seluruh dunia.
It's not just one world, every business.
Except for business yang kayak Zoom conference ya, and food industry.
So what we did is kita the
First thing that we do when we saw this crisis adalah
Kita mulai adjusting cash flow kita.
Hasil memuaskan dari bisnis properti yang dijalani Iwan Sunito.
Karena ia menerapkan transformasi digital pada unit pemasarannya.
dengan mempopulerkan teknologi video tiga ratus enam puluh dan virtual sales

Saat ini, Iwan Sunito kerap berbagi kisah sukses dan tips bisnis properti.
Dalam ajang webinar.
Baginya, dalam kondisi apa pun termasuk di masa pandemi,
Peluang bisnis akan selalu terbuka.
Satu opportunity yang besar bahwa we have to move from
Physical presence to a virtual presence.
Yaitu kesempatan untuk kita bisa menggunakan.
Zoom conference, webinar, and the like.
Untuk to show our product kepada teman-teman kita.
Di mana pun mereka berada.
And so fascinating gitu.
Webinar yang digelar CNN Indonesia TV.
Memang mampu menampilkan sesuatu yang berbeda.
Dibandingkan webinar pada umumnya.
Dikerjakan dengan sentuhan broadcasting.
Sehingga tampilan webinar menjadi menarik dan tidak membosankan.
Peserta webinar pun tampak menjadi lebih antusias.
Ketika mengikuti webinar yang digelar CNN Indonesia TV ini.
Pertanyaan saya Pak, dengan kondisi seperti sekarang Pak.
Kondisi pandemi terutama di Indonesia.
Kira-kira menurut Bapak.
Depan Indonesia, Pak, terutama di bidang properti akan recover, Pak.
Webinar digelar secara digital sehingga sangat mudah dan praktis.
Baik narasumber maupun peserta tidak harus bertemu muka langsung.
Dan otomatis hal ini tentu akan menghemat waktu dan biaya.
Untuk biaya mengikuti webinar pun terjangkau.
Sebanding dengan manfaat yang peserta peroleh dari mengikuti ajang tersebut.
Saat ini, webinar bisa dikatakan sebagai sebuah strategi marketing.
Yang fresh dan efektif.
Dan karena itu, CNN Indonesia TV rencananya akan kembali menggelar webinar.
Yang makin kreatif dengan menampilkan tokoh tokoh visioner.
Dan berkelas di bidangnya.